Beralih ke informasi lainnya, fenomena Hallyu atau gelombang penyebaran budaya Korea.
Sudah jadi fenomena global, termasuk di Indonesia.
Tapi budaya khas Indonesia, termasuk kuliner tanah air,
Ternyata justru digemari sejumlah pelajar Korea Selatan.
Salah satunya kue putu yang menarik perhatian sejumlah siswa asal negeri Ginseng di Surabaya.
Ada yang berbeda di tengah-tengah siswa SMP Muhammadiyah 5 Surabaya Selasa siang.
Bersama mereka ada sejumlah siswa asal High School Busan Metropolitan City, Korea Selatan.
Yang mengenakan kostum khas Surabaya.
Para siswa negeri ginseng diajak belajar membuat kue tradisional Indonesia, kue putu.
Para siswa asing ini merupakan peserta kegiatan pertukaran budaya antar Indonesia dan Korea Selatan.
Meski di Korea ada juga kue berbahan tepung beras yang disebut baik solgi teok.
Membuat kue putu yang pembuatannya identik dengan bunyi peluit alat pengukus ini.
Tetap menarik bagi para siswa asing.
Responnya mereka suka dengan kue putu ini karena di Korea tidak ada kue seperti ini.
Cuman memang pada asalnya ini kan nggak murni dari Jawa, dari Cina aslinya.
Walaupun sudah umum dianggap sebagai kue tradisional Indonesia.
Kue putu diyakini berasal dari sajian Xian Ro Xiaolong asal Cina.
Sama-sama dicetak dengan cetakan bambu.
Sajian berbahan utama tepung beras ini asalnya menggunakan isian kacang hijau.
Namun di Indonesia, isian yang dipakai adalah gula merah.
Ditambah parutan kelapa, kue putu khas Indonesia pun jadi makin lezat dan gurih.